Salamunasir, Kepala Desa Curug Gong, Kecamatan Padarincang, Kabupaten Serang, meninggal dunia setelah punggungnya disuntik oleh mantri berinisial SH pada Minggu 13 Maret.
Sebelum kejadian, tersangka mendatangi rumah Salamunasir dan sempat terlibat adu mulut dengan korban.
Untuk menyembunyikan perbuatannya, tersangka sempat membawa korban ke salah satu rumah sakit.
Polisi menangkap tersangka di rumah sakit setelah mendapatkan laporan dari pihak keluarga korban.
Saat menjalani pemeriksaan di Polresta Serang Kota pada Senin 13 Maret, tersangka SH mengaku menyuntik korban menggunakan cairan Sidiadryl difenhidramin.
Cairan tersebut merupakan obat alergi yang umum dipakai untuk meredakan gejala demam, batuk, hingga flu.
Dalam penggunaan sesuai dosis, obat ini tidak berbahaya.
Pihak kedokteran forensik dan mediko legal Rumah Sakit Polda Banten saat ini meneliti apakah cairan Sidiadryl Diphenhydramine yang menjadi pemicu meninggalnya korban.
Obat cairan, yaitu Sidiandril Diphenhydramine.
Setelah itu jarum.
Suntiknya disuntikan kepada punggung bagian kiri korban.
Dan korban tiba-tiba mengalami sesak napas.
Saat ini tim penyidik polisi masih mendalami motif tersangka menyuntik korban ketika terlibat cekcok.
Adapun jenazah korban sudah dimakamkan pihak keluarga di tempat pemakaman umum pada Senin siang.
Setelah serangkaian proses pemeriksaan forensik sejak Minggu malam hingga Senin dini hari rampung dilakukan.
Adi Mazda, Serang, Banten.